Dan kita akan segera tersambung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Yudi Yudawan yang saat ini berada di depan Istana Kepresidenan Jakarta.
Untuk memantau jalannya demonstrasi para nelayan ini.
Yuda, apa sebenarnya tuntutan mereka dan sudahkah ada respon dari istana?
Ya, Budi dan Putri, saat ini memang saya masih berada tepat di kawasan depan Medan Merdeka.
Dan tadi sekitar kurang lebih 3 jam, ribuan buruh dari kawasan sekitar Jawa Tengah.
Jawa Timur, Jawa Barat hadir ke ibu kota dengan suara yang sama.
Yaitu mereka ingin menyerukan adanya komplain ataupun protes terhadap kebijakan.
Peraturan Menteri Nomor 1 dan Nomor 2 tahun 2005.
Salah satunya yang menjadi menarik dan menjadi headline ataupun yang diperhatikan oleh kita adalah.
Bagaimana para nelayan ini tidak lagi diperkenankan menggunakan alat-alat tradisional.
Yang boleh jadi sudah puluhan tahun mereka gunakan, yaitu pukat tarik, kemudian juga pursing.
Yang digunakan oleh para nelayan tradisional.
Dan perlu diingat ada kurang lebih 80%.
Nelayan di Indonesia adalah nelayan tradisional yang mengandalkan hidup mereka.
Menggunakan alat alat tradisional tersebut.
Sehingga ketika kebijakan ini digulirkan, mereka tentunya mempertanyakan.
Apabila seandainya tidak lagi diperkenakan menggunakan alat tersebut.
Alat apa lagi yang harus mereka gunakan?
Mengingat mereka adalah nelayan tradisional, mereka memiliki keterbatasan modal.
Sehingga perlu dipikirkan bagaimana solusinya.
Sejauh ini memang ada jawaban dari beberapa pihak pemerintah terkait hal ini.
Menteri Kelautan dan Perikanan Ibu Susi sendiri juga menyatakan bahwasanya.

Tersebut dilakukan sehubungan dengan untuk melindungi habitat hidup.
Daripada ikan dan juga terumbu karang yang ada di tanah air.
Memang Indonesia sendiri memiliki sekitar 90%, 80% kawasan Indonesia.
Ada kawasan perairan Budi dan Putri.
Sehingga keberadaan ikan merupakan salah satu potensi yang besar.
Harus juga dilindungi.